Lurah Petamburan Setianto terkonfirmasi positif COVID-19.
Hal ini disampaikan Kepala Divisi Humas Polri Irjen Argo Yuwono.
Dalam konferensi pers di Gedung Bareskrim Rabu sore.
Lurah Petamburan dikonfirmasi positif mengidap COVID-19.
Setelah menjalani tes swab PCR.
Sebagai bagian dari penyidikan kasus dugaan pelanggaran protokol kesehatan.
Dalam rangkaian acara yang melibatkan pemimpin FPI Rizieq Shihab di Petamburan.
Tes ini dilakukan setelah Setyanto memberikan keterangan klarifikasinya di Polda Metro Jaya. Jadi kita sudah mendapatkan hasil bahwa hasil swab PCR di Laboratorium Rumah Sakit Kramat Jati hari Rabu tanggal 18 November, Saudara Setyanto ya, Lurah Petamburan ini dinyatakan